Tadi aku sempat melihat Bu Rosa sama Andin baru tiba. Mungkin sekarang mereka lagi di dalam ketemu dengan Rena. Ya Allah, kok bisa sampai begitu ya, Noh? Siapa?

Semalam ini gue nahan-nahan tidur biar Pak Nino nggak dateng. Eh, bener aja dong, Pak Nino semalam.
Malam tetap kekeh datang terus mau masuk ke ruangannya Rena. Untung gua tahan. Ya udah banyak lagi dah.
Tidur semalaman pastikan ya kan? Aduh, parah Ki, sepet banget Ki. Tapi nggak apa-apa lah.
Ini semua demi Rena. Yang penting kan Pak Nino nggak bisa deket-deket.
tapi mama kamu selalu maksa tante untuk naro kamu di pantai asuhan
Andin dan juga Rena. Iya, Mbak, Kiki paham. Tapi jujur Kiki salut banget sama perjuangan.
Mbak Mirna. Bisa aja lu, Ki, ah. Ini kan demi nembus kesalahan gue juga ke Andin.

Sepertinya masih terlihat belum siap dengan apa yang mau disampaikan sama Andin. Sayang, Pama mau kasih.
Tahu tentang apa yang Tante Frozen udah cerita ke kamu. Sebenarnya gini, sayang.
Mama mau jelasin ke Rena kalau Tante minta maaf ya. Tante harus ceritain ini ke kamu. Sebenarnya tante juga nggak tega. Tapi mama
Kamu selalu maksa tante untuk naruh kamu di panti asuhan. Mama Andin tinggalin aku di sana. Iya sayang. Enggak, Mama Andin nggak kayak gitu. Ini ada surat.
Sayang, kamu lihat sendiri kan? Mama kamu memang bener naruh kamu di panti asuhan.
Rena gak mau sama mama. Rena gak mau sama mama ya. Mama sedih loh, nak. Mama sedih ketika Rena gak mau sama mama. Padahal mama
Langsung deket sama Rena. Pengen meluk Rena.
Pengen megang tangan Rena.
Mama pegang tangan Rena.
Mama kangen banget loh.
Tapi aku selalu ingat.
Pulang.
Kalau mama tinggalin aku di panti.
Jangan nangis terus.
Kan udah mau sembuh.
Ntar lagi boleh pulang.
Ya.
Saya duduk dulu.
Sayang, duduk dulu.
Sampai.
Kayak gini terus.
Aku gak kuat, Ma.
Aku gak kuat.
Kalau aku ditolak terus sama Randy.
Mama gak akan pernah lelah.
Bahwa kamu harus terus bersabar.
Mungkin kamu bosan mendengar mama.
Harus sabar, harus sabar.
Hanya ini yang bisa kita lakukan.
Kamu harus bersabar.
Pasti akan ada jalan keluar.
Akan ada jalan keluarnya.
Aku kangen sekali, Mas.
Bukan cuma kamu yang kangen.
Mama juga kangen sama Rena.
Kangen sama Rena yang dulu.
Allah tidak akan memberikan ujian kepada manusianya kalau dia tidak bisa menghadapi ujian itu.
Dan Allah tahu kamu pasti akan kuat menghadapi cobaan dan ujian ini.
Kamu kuat, kamu perempuan yang kuat, Andin.
Kasihan Bu Andin.
Tapi sampai sekarang.
Belum ada yang tahu Mbak Elsa di mana.
Apa dia masih lari sama Ricky ya?
Saya harus koordinasikan ini dengan Bro Angga.
Permisi sebentar ya. Ya, Ren. Silakan. Din.
Dan kamu juga percaya ya.
Sal di dalam juga akan do something.
Dia pasti juga akan membuat Rena.
Merasa lebih baik.
Dan pelan-pelan akan menerima kamu.
Saya sengaja nggak ke mana-mana.
Soalnya saya mau masih jaga jaga sekitar sini.
Mau jagain Rena juga.
Walaupun dari jauh ya, Pak. Ya takut.
Kalau ada Elsa kan bisa langsung saya kasih pelajaran.
Kamu pasti emosi ya.
Ya, ini juga saya mau telepon Bro Angga.
Karena kan Bro Angga minta Riza untuk cari Ricky.
Pak Randy tolong kabarin saya juga ya, Pak, ya.
Soalnya saya mau tahu kabarnya kayak gimana.
Makasih ya, Pak ya.
Masih nangis karena masih ditolak sama Rena.
Saya benar-benar gak tega sama kondisi Andin saat ini.
Malah saya tuh udah gak sabar.
Pengen buru-buru kasih pelajaran ke Elsa.
Yaudah kalau gitu saya tinggal telepon sebentar ya. Bentar.
Rena, Om Salnya.
Dideketin sama mama.
Tadi mama sedih ya, Om.
Mama sedih banget.
Tadi Rena lihat kan?
Mama juga sampai menangis.
Jadi setiap orang tua itu.
Pasti bakal ngerasa sedih banget.
Marah bahkan sampai menolak mereka.
Seperti Mama Andin tadi.
Bagi setiap orang tua.
Anak mereka itu.
Seperti tarikan dan hembusan nafas.
Rena tahu kan?
Fungsi bernafas seperti apa?
Dan kita butuh oksigen, Om.
Biar kita tetap hidup.
Seperti yang Om Sal bilang tadi.
Nah, sekarang kebayang nggak?
Kalau oksigennya dia.
Gimana caranya Mama Andin bertahan hidup?
Kenapa mama tinggalin aku di panti, Om?
Kalau memang masih.
Kenapa tadi pas ketemu mama nggak ditanya langsung?
Mama punya jawabannya.
Dan Rena tuh harus dengar langsung.
Dari Mama Andin ceritanya seperti apa.
Bukan malah dengarnya dari Tante Frozen.
Oh sayang ya.
Rena sedih ya.
Papa mama yang dikasih Allah.
Malah tinggalin aku di panti.
Mereka gak sayang aku, Om.
Kita semua sayang sama Rena.
Iya, Om, aku tahu.
Aku seneng Mama Andin itu mama aku.
Aku maunya dari dulu sama Mama Andin, Om.
Terus sampai basah bajunya.
Nanti dokternya kalau masuk lihat Rena nangis kayak begini.

Nanti malah nggak dibolehin pulang loh.
Kan kondisinya udah membaik.
Udah boleh pulang.
Nanti sama-sama kita cari jawabannya.
Mama Andin itu punya semua jawaban dari pertanyaan Rena.
Rena, tinggal kasih kesempatan Mama Andi jelasin.
Tapi kalaupun Renanya nggak siap.
Nggak apa-apa.
Mama Andin juga gak bakal maksa.
Anak sekecil kamu
Udah harus menerima pemikiran yang sangat berat.
Ya seperti yang dokter bilang, Din.
Sebenarnya Rena itu secara fisik.
Alhamdulillah udah pulih.
Cuma secara psikologis itu yang.
Ya, memang justru.
Sakit secara psikologis itu yang agak berat.
Kita pelan pelan lah.
Untuk bisa pulih.
Seperti kondisi semula.
Tadi Rena bilang.
Dan dia senang.
Mama yang dikasih Allah itu adalah Mama Andin.
Itu adalah doktrin pertama yang dia dengar, makanya dia lebih percaya ke situ. Iya. Dan lagi pula, ya tante bisa ngomong seperti ini karena tante pernah.
Mengalami guncangan kejiwaan juga. Apa yang di.

Sama kamu juga, Sal.
Kamu harus percaya itu ya.
Yang terpenting adalah kita semua harus support.
Rena dengan hal-hal positif.
Kita temenin dia.
Kita doakan juga.
Aku yakin sih.
Rena yang dulu akan kembali.
Sama seperti aku, Tante.
Karena aku juga sama.
Waktu mama meninggal.
Itu aku hancur.
Ya sampai nggak ngenalin diri aku lagi.
Untungnya ada tante.
Tante Rosa yang selalu.
Ada buat aku.
Jadi aku yang sekarang.
Tante tahu sekali.
Tapi semua itu sudah.
Aku akan ngelakuin apa pun untuk Rena.
Bahkan aku juga minta bantuan.
Sama dokter Amanda.
Walaupun sebenarnya aku.
Aku yang pengen.
Untuk ngobatin luka lukanya Rena.
Kita usahakan yang terbaik untuk Rena ya.
Mama ada di sini untuk bantu kamu.
Semoga Rena bisa cepat pulih.
Seperti aku juga yang akhirnya kembali.
Menjadi diri aku seutuhnya.
Berkat rangkulan Tante Rosa.
Juga sih masih di.
Tolak.
malah dia title
Gak mungkin lah Andin nyamperin lo, Mir, Mir.
Jangan GR dah.
Tunggu ma, tunggu bentar.
Menatap perasaan aku, Ma.
Aku akan ketemu Andin.
Dan sisi lain penyebabnya Elsa.
Dan dua-duanya anak kita.
Aku juga ngerasa gak enak sekali.
Terutama sama keluarga Ibu Rosa ya.
Kesannya keluarga kita.
Ya, Elsa maksudnya.
Selalu bikin masalah sama Andin.
Tapi kita nggak boleh memihak.
Karena dua-duanya kita sayang.
Sebenarnya gue ragu datang ke sini.
Tapi gue tetap harus hadapin ini semua.
Mungkin dengan gue minta maaf sama Mbak Andin.
Dan ngecek kalau Rena itu baik-baik aja.
mungkin gue bisa terendah sekarang
Sekarang. Cuma satu.
Itu yang ku takutin.
Semoga dia belum datang dan nggak mergokin gue.
Kamu harusnya makan yang banyak.
Mama tuh khawatir kamu tidur di mobil semalam.
Ntar masuk angin lagi.
Ini sarapannya kan udah selesai.
Kita langsung jenguk Rena ya.
Mudah mudahan dapat izin dan semoga aja Rena hari ini udah semakin membaik.
Kalau memang belum diizinkan untuk ketemu Rena.
Tolong deh jangan dipaksain no.
Kita kan harus hargain aturan mereka juga.
Ya, mama ngerti.
Pasti kamu akan jawab Rena anak kamu.
Tapi tetap kita harus hormatin peraturan mereka, oke?
Ya, Mama sih mau pesen aja sedikit ke kamu, No.
Mama ini kan perempuan.
Sedikit banyak mama tahu apa perasaan Andin sekarang ini.
Ya, hidup dia ini kan berat banget, Noh.
Sempat di penjara.
Sangat-sangat berat loh buat dia.
Itu nggak mudah.
Ya jadi mama minta tolong deh kamu.
Kamu tolong jangan egois.
Kamu harus pikirin juga keadaan Andin.
Bahkan semalam pun.
Mirna mengingatkan sejarah hidup Andin.
Aku memang akar dari segala musibah yang dialami Andin.
Tapi apa aku tidak boleh untuk memperbaikinya?
Kok kamu ngelamun kenapa?
Pokoknya bismillah aja, mudah-mudahan bisa ketemu.
Tapi jangan maksain diri ya, tolong ya.
Sekarang kita bayar.
Aduh, ya Allah.
Segelas kopi juga gak bakal bikin mata gue melek lagi.
Ah, sepet banget mata.
Punya nyali doi datang.
Saya kira tadi itu, Om.
Elsa, soalnya suara tante mirip banget sama Elsa.
Kamu ngapain di sini?
Bukannya ruangannya Rena di depan kan?
Ini Om, Tante, saya udah gak jagain Rena lagi.
Saya udah dipecat sama Andin.
Kan salah saya juga.
Saya udah lalai jagain Rena.
Apalagi Elsa udah sempat bawa Rena dari sekolah kan.
Terus ditambah pas Rena udah dirawat di sini.
Pak Nino bisa masuk ke dalam ruangannya Rena.
Jadi ya wajar aja sih Andin memuncak marahnya sama saya.
Mungkin Andin lagi marah aja.
Nanti kalau kemarahannya sudah reda.
Mungkin dia akan mempekerjakan kamu lagi.
Tapi saya nggak apa-apa juga sih, Om.
Saya sakit hati pun enggak, apa juga enggak.
Cuman ya walaupun saya udah pecat.
Saya tetap masih mau jaga Andin sama Rena.
Ya walaupun harus jaga jarak kayak gini.
Ya minimal saya harus bentengin mereka lah dari sini.
Saya mau.
Saya mau minta maaf dulu nih sama Om sama Tante.
Minta maaf untuk apa?
Kalau misalkan saya ketemu sama Elsa.
Pasti saya pasti akan kasar sama dia.
Jadi saya sebelumnya minta maaf dulu sama om sama tante.
Kamu jadi begini karena Elsa.
Ya, bukan cuman kamu jadi dipecat.
Tapi karena kondisi Rena sekarang juga.
Seakan-akan kamu harus bertanggung jawab.
Gak apa-apa tante, om. Ya.
Kita masuk ya.
Aku gak ngebayangin deh.
Untung tadi Elsa gak ikut.
Kalau sampai Mirna ketemu sama Elsa.
Aku nggak tahu Elsa mau diapain sama dia.
Udah, kamu tenang aja ya.
Sekarang kita masuk yuk.
Enggak, enggak, enggak. Enggak.
Lagian udah dipecat.
Bukannya pergi aja malah masih nekat di sini.
Gak mau gue diapa-apain sama dia.
Padahal gue kan pengen ketemu sama Mbak Andin.
Gue minggir dulu deh. Mendingan.
Gue cari jalan lain biar gak.
Ketemu sama si Mirna. Apa? Si Mirna.
Mau ngapain gue? Enggak, enggak, enggak, enggak. Enggak, enggak.
Nggak boleh. Lagian udah di.
Pecat bukannya pergi aja malah masih.
biar gak ketemu sama si mirna
Tapi ada Mirna di situ.
Aduh, serem gue sama dia.
Gue minggir dulu deh.
Mendingan gue cari jalan lain.
Biar gak ketemu sama si Mirna.
Kayaknya aman deh ini.
Kalau gue tinggal dulu sebentar.
Siapa tahu pikiran gue juga lebih terang.
Aman deh.
Mirna duduk di sini karena semalam.
Waktu aku mau balik mau ngecek, dia sempat ngalangin aku.
Tumben gak ada.
Oh, mungkin dia lagi.
Ke toilet atau ke mana mungkin?
Yaudahlah, kita langsung aja.
Karena kan yang ngasih izin ketemu Rena itu cuma Andin.
Ada jalan lain lagi nggak ya ke ruangan Reina?
Jadi gue gak perlu ngelewatin Mirna.
Kalau itu jalan satu-satunya.
Kan males banget gue ketemu Mirna.
mulai dari kemana lu
Nah, ya bro, itu dia.
Saya masih belum melihat Mbak Elsa untuk datang ke sini.
Masih bareng sama Ricky.
Ya mungkin karena.
Dia masih takut.
tapi dia masih masih
Keluarganya sendiri.
Waduh, kalau soal itu sih Ren jujur.
Gue nggak tau pasti sih.
Cuman yang jelas kan.
Semalam itu gue udah sempet komunikasi sama Risa.
Gue udah suruh untuk cari Ricky terus.
Mereka masih terus mencari, terus bergerak.
Ada beberapa informa yang gue bayar juga terus gue suruh.
Ada di daerah Gang Jeruk.
Informasi masih terus gue tunggu update lagi dari Riza.
Gue masih tunggu lagi.
Nanti kalau dia udah kabarin, pasti gue infoin juga kok ke lo.
Tapi dengan Riza sekarang.
Yang lagi di luar.
Apa untuk penjagaan?
Pondok Pelita masih aman.
Insya Allah aman.
Pas di rumah sakit kan lihat sendiri kan Andin gimana.
Susah dikontrol, meledak-ledak.
Sekarang begini, kalau memang Riza masih terus di sana.
Kebayang nggak sih?
Kalau ketemu tuh kayak apa.
Ya mau gak mau gue tarik Riza di sana sebelum Andin pulang.
Itu jauh lebih baik.
Nanti mungkin setelah Rena pulang.
Saya akan bantu untuk mencari Ricky.
Atau bahkan Mbak Elsa sekalian.
Gue pengen pastiin semuanya secara valid.
Dan kita punya bukti yang kuat.
Baru berangkat semuanya.
Gue masih nunggu kabar dari Risa.
Risa sampai di sana.
Di Gang Jeruk, pastiin semuanya.
Gue kabarin ke.
ya makasih ya
Ya, makasih ya. Yuk.

Dan kali ini lo gak bisa lolos.
Dan Riza mudah-mudahan bisa ketemu sama.
Elsa.
Mereka harus membusuk di penjara.
Atas semua perbuatannya ke Catherine.